Menteri BUMN Erick Thohir berkomitmen akan terus merampingkan sejumlah badan usaha milik negara yang kini telah berkurang signifikan.
Keputusan merestrukturisasi BUMN ini telah mendapat restu dari Presiden Joko Widodo.
Dalam rapat kerja bersama Komisi 6 DPR Selasa sore, Erick Thohir mengungkapkan saat ini Kementerian BUMN telah merestrukturisasi 142 unit usaha menjadi 107 perusahaan.
Erick mengklaim langkah tersebut merupakan upaya untuk menyehatkan BUMN, memperbaiki kondisi internal, meningkatkan kinerja, dan menghasilkan peningkatan nilai tambah melalui pajak dan dividen.
Erick juga telah mendapatkan restu Presiden melalui keputusan Presiden Kepres nomor 40 tahun 2020 tentang tim percepatan restrukturisasi BUMN.
Ia pun menginginkan badan usaha milik negara bisa ramping hingga 80 perusahaan.
Kementerian BUMN dan tentu dukungan dari DPR, kementerian lain semua, bahwa kita sudah berhasil dari 142 menciutkan menjadi 107 BUMN sekarang.
Dan ini suatu progres yang nyata lah.